Rara Santang sedang terluka.
Dia tidak bakal bisa pergi dengan cepat.
Jadi kalian semua cari di lorong itu.
Mau pergi ke mana kalian?
Setelah dia menguasai jurus tersebut.
Mungkin aku bisa selamat.
Setelah aku menguasai jurus Patraikma tingkat ketujuh.
Aku pasti akan mendapatkannya.
Kunci itu ada di bocah itu.
Dia telah menyimpan lembar Patraikma tingkat ketujuh.
Aku akan mendapatkannya dari tangannya.
Purbaya, dengarkan dulu penjelasan kakak.
Tidak butuh penjelasan.
Apa ini balasanmu kepada ibu?
Kau benar-benar murid yang tidak tahu terima kasih.
Dia benar-benar ingin menghabisi nyawaku.
Atletisme tingkat ketujuh.
ia harus melakukan sesuatu
Aku
Harus melakukan.
Waduh, ieu mah.
kau tidak akan bersalah lester
Старик.
Kita harus banyak bersabar.
Dan kita tidak bisa terburu-buru.
Kesaktiannya sangat luar biasa.
Dan dia juga sangat sulit untuk dilacak.
Aku akan membantumu untuk mengambil ajian suluh Kamemayan.
Milik Resi Damadaksa.
Atas kesediaan Raden.
Tugas guru itu memang sangat berat.
Jika harus aku tanggung sendiri.
Sudah selayaknya dan sewajarnya.
Umat manusia saling bahu-membahu.
Jangan pernah memanggilku Raden.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah menolongku.
Kalau paman tidak menolongku, aku sudah tewas di tangan Purbaya.
Tapi paman juga bingung.
Kenapa Den Purbaya teh?
Bisa menguasai jurus itu.
Aku tidak tahu, Paman.
Purbaya memang menyimpan lembar ketujuh Patrayitma.
Yang sengaja dirobek oleh guru.
Atau mungkin dia diam-diam mempelajarinya.
Raden sudah kembali.
Bagus kalian sudah datang.
Mana murid perguruan Argaliwung yang lain?
Aku membutuhkan bantuan mereka.
Untuk mencari Rara Santang dan Paman Curali.
Ada apa dengan mereka, Den?
Rara Santang telah membunuh ibuku.
Sepertinya ada yang salah paham.
Aku sudah tahu semua.
Sekarang ibuku sudah meninggal.
Dan aku adalah penggantimu.
Sekarang aku adalah ketua perguruan Argaliwung ini.
Jadi kalian semua.
Cepat berlutut di hadapanku.
Harus patuh padaku.
Dan sekarang juga.
Kalian cari Rara Santang dan Paman Curali.
Tangkap mereka hidup-hidup atau mati.
Dan jika ada dari kalian.
Yang mau melindungi mereka.
Mengkhianati perguruan Argaliwung.
Eta teh bahaya.
Endang Saketi teh.
Barang siapa yang menguasai jurus ketujuh.
Tanpa mempelajari jurus-jurus sebelumnya teh.
Wataknya teh akan berubah.
Menjadi jahat nih, Mas.
Seperti halnya ta.
Itu yang diceritakan oleh guru.
Adalah adik seperguruan.
Setelah mempelajari Patra Hikmat.
Tingkat ketujuh dia berubah menjadi jahat.
Lalu bagaimana cara untuk merubah watak Purbaya?
Saya juga tidak tahu, Mas.
Cepat kalian siksa gue.
Jangan diam saja.
Kenapa sikap Purbaya berubah?
Apa yang sebenarnya telah terjadi?
Itu ada orang, Bos.
Ke mana ya?
Jalan keluarnya.
Semoga ini benar-benar jalan keluar dari gua ini.
Mas, eta Nimas.
mudah mudahan ini dia
jalan yang lainnya mas

Lagi.
Sepertinya mereka sudah kabur, Raden.
Rara Santang sedang terluka.
Dia tidak bakal bisa pergi dengan cepat.
Jadi kalian semua cari di lorong itu.
Mau pergi ke mana kalian?
Maksudnya teh ketahuan.
Kalian pikir bisa kabur dari
Tidak akan bisa.
Paman lebih baik pergi dari sini.
Tangan Nimas kan masih sakit.
Sebelah kumaha atuh?
Dia sangat berbahaya.
Biar aku saja yang menghadapinya.
Jadi dua ya.